Pada persidangan yang digelar sejak Rabu pagi, Ferdy Sambo diperiksa sebagai saksi, bukan terdakwa.
Namun cerita yang diungkapkan Sambo merupakan rangkaian peristiwa yang dilakukan para terdakwa.
Beberapa yang dinilai janggal di antaranya pengakuan soal kondisi istrinya yang disebut sakit.
Padahal dari bukti CCTV hakim menilai kondisi Putri tidak terlihat sedang sakit.
Majelis hakim juga merasa aneh soal senjata milik Yosua yang diakui Sambo masih ada di pinggang Yosua usai ditembak.
Padahal dari keterangan terdakwa Richard Eliezer, senjata Yosua sudah diamankan sejak perjalanan dari Magelang ke Jakarta.
Saudara saksi ya, di sini saudara itu diperiksa sebagai saksi, belum sebagai terdakwa.
Tapi cerita saudara itu merupakan rangkaian yang dilakukan oleh.
Para terdakwa saat ini.
Dari tadi saya perhatikan cerita saudara itu nggak masuk di akal, dengan bukti-bukti yang ada nggak masuk di akal.
Sementara itu, kuasa hukum Sambo Arman Hanis mengaku kecewa hakim menyimpulkan kliennya berbohong.
Menurutnya, kesaksian Sambo soal istrinya sakit tidak harus terlihat duduk di kursi roda.
Herman juga komentari soal senjata Yosua yang digunakan Sambo menembak dinding.
Hakim sudah menyimpulkan dengan melihat kondisi.
Seseorang dari CCTV dan menyatakan tidak sakit.
Saya juga bingung.
Apakah orang sakit itu harus dipaksa?
Apakah orang sakit itu harus dalam keadaan di kursi roda?
Kan enggak juga.
Kita sakit demam aja orang nggak bisa tahu dari CCTV.
Ya, badan kita nggak enak juga orang nggak bisa tahu.
Jadi kalau hakim sudah menyimpulkan begitu.
Jujur aja, saya saat ini tidak berharap banyak.
Seperti diberitakan salah satu
Ajudan Sambo Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Tewas tertembak pada 8 Juli lalu.
Cerita awal, Yosua tewas dalam peristiwa tembak-menembak.
Karena melecehkan istri Ferdy Sambo.
Belakangan, informasi tersebut diketahui rekayasa Sambo.
Dimulai perdana pada 17 Oktober lalu,
Hingga kini kasus kematian Yosua masih dalam proses persidangan.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Teddy Zuhari, Andika Marianto, Jakarta.